Tadi ada gangguan-gangguan sedikit.
Karena jam-jam segini adalah top of the hour.
Prime time banget buat Instagram Live.
Jadi padat banget sinyalnya.
Bandwidthnya kayak naik turun gitu.
Oke, kita masih ngobrol di rumah.
Bareng CNN Indonesia.
Lebaran tanpa jabat tangan.
Kita sebentar lagi akan berbincang.
Tadi kita udah nungguin.
tadi kita sudah sempat masuk dari lima belas tiga puluh
Ustadz Maulana belum bergabung.
Mudah-mudahan sebentar lagi Ustadz Maulana bisa bergabung ya, kita lihat ya.
Oke, terima kasih semua yang sudah datang.
Sudah datang, sudah bergabung ada.
Isna, kemudian Larasati.
Kita sebentar lagi akan.
Berbincang. Kalau misalnya
Ada yang mau cerita?
Mudik atau tidak kali ini?
Disebutkan di komen.
Ya, saya pengen baca deh.
Tadi ada beberapa dari Pekanbaru.
Ada yang dari Aceh, ada yang dari Jakarta Timur.
Tangerang Kota, ada yang tidak mudik juga sama dengan saya.
Oke, sudah di pink.
Kita sedang menunggu sekarang.
Saya cek kalau misalnya nunggu.
Tadi sih dari tadi kita coba invite.
Oke.
Masih belum bisa nih.
Yang baru join.
Terima kasih atas waktunya.
Saya masih menunggu narasumber.
Sebentar lagi akan bergabung ya.
Coba dong.
Dikasih tahu pada posisinya.
Di mana dan mudik atau enggak hari ini? Lebaran kali ini.
Oke, silakan langsung disebutkan teman-teman berada di mana, terus mudik atau enggak kali.
Ini gitu. Boleh silakan langsung disebutkan. Oke, Evi Widasari join lagi. Ada yang tadi join terus.
Out, saya out, saya out karena gangguan sinyal. Terus di rumah, di kampung aman ya, di kampung.
Mana Pak maksud saya? Di kampungnya di mana? Oke. Oke, kita masih menunggu sekarang ya.
Lagi cari makanan buka.
Aduh, hati-hati ya Hanum, jangan berdesak-desakan, tetap jaga jarak. Lihat sekarang lagi mencari.
Sinyal, mudah-mudahan bisa tersambung sebentar lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam.
Koneksinya susah ya dari tadi. Terima kasih Pak Ustadz sudah meluangkan waktu untuk kami. Maaf tadi salah Lagi.
Oh iya, mohon maaf, mohon maaf, mohon maaf. Oke, Pak Ustadz, apa kabar, sehat Pak Ustadz?
Alhamdulillah. Tetap ramai ya di Instagram Live juga tetap ramai. Di Makassar seperti apa, Pak Ustadz? Harus, karena
Keluarga di Makassar gimana? Aku sebenarnya tidak di Makassar, saya masih di Jakarta. Oh, posisi Jakarta. Nggak bisa.
Di sini aja di Jakarta ya. Kira-kira besok seperti apa nih Lebaran gak mudik berarti?
Telepon-teleponan aja ya Pak Ustadz ya? Ya, telepon-teleponan aja insya Allah. Nanti aku akan.
Kabar-kabaran sama keluarga di Makassar. Dan kebetulan anak-anak saya sudah boyong ke Jakarta.
Semua. Oh, asik dong, jadi rame. Pak Ustadz, sekarang ini udah banyak nih yang nanya. Rame. Sebenarnya dari kemarin.
Ketika saya ngobrol dengan beberapa teman, saya kasih tahu bahwa tamunya adalah Pak Ustadz Maulana, mereka tuh udah pada tanya, gimana ya?
saya sudah banyak nanya sebenarnya dari kemarin ketika saya ngobrol dengan beberapa teman saya sudah banyak nanya sebenarnya dari kemarin ketika saya ngobrol dengan beberapa teman saya sudah banyak nanya sebenarnya dari kemarin ketika saya ngobrol dengan beberapa teman saya sudah banyak nanya sebenarnya dari kemarin ketika saya ngobrol dengan beberapa teman saya sudah banyak nanya sebenarnya dari kemarin ketika saya ngobrol dengan beberapa teman saya sudah banyak nanya sebenarnya dari kemarin ketika saya ngobrol dengan beberapa teman saya sudah banyak nanya sebenarnya dari kemarin ketika saya ngobrol dengan beberapa teman saya sudah banyak nanya sebenarnya dari kemarin ketika saya ngobrol dengan beberapa teman saya sudah banyak nanya sebenarnya dari kemarin ketika saya ngobrol dengan beberapa teman saya sudah banyak nanya sebenarnya dari kemarin ketika saya ngobrol dengan beberapa teman saya
Idul Fitri.
Di masa pandemik ini.
Sebaiknya kita tetap berbaik sangka karena.
Tidak mungkin Allah memberikan satu ujian.
Pasti ada hikmah di baliknya, ada pembelajaran.
Ada hikmah, ada pahala di dalamnya.
Bagaimana menyikapi Lebaran?
Di masa pandemik, pertanda.
Bahwa kita harus lebih akrab lagi.
Sama keluarga yang ada di dalam rumah.
Kita salat tarawih bersama.
Itu pertanda pembelajaran.
Banyak ilmu yang kita dapat tahun ini.
Ilmu bagaimana sholat berjamaah di rumah.
Besok kita dapat pembelajaran.
Salat Id di rumah.
Biasanya kan kita harus ke lapangan.
Kali ini kita tidak ke mana-mana.
Cuma di rumah aja dan itu.
Diperbolehkan. Karena kita dalam.
Masa sesuatu yang.
Diperbolehkan untuk menjalankan.
Ibadah di rumah. Jadi bagaimana
Insya Allah, saya rasa Lebaran yang kita lakukan kali ini.
Tidak mengurangi pahala atau keusuhan kita.
Tapi justru kita makin mendekatkan diri kita.
Kepada keluarga terdekat kita.
Jadi di situlah suasana yang luar biasa.
Haru biru bersama-sama.
Dan sebenarnya tidak ada yang berubah sih.
Kecuali salaman doang nggak ada.
Sama pelukan, sama bertamu.
Karena kita masih bisa berbagi.
Lewat sapa-sapaan, lewat virtual.
Kalau mau bagi makanan boleh.
Saling kirim mengirim, kan aman.
Pak Ustadz, saya menarik deh ada beberapa.
Kemarin-kemarin nanya soal ini.
Supaya kita tuh terbebas dari mara bahaya.
Di era pandemi ini supaya terbebas dari
Virus atau surat apa?
Terus Pak Ustadz jawabannya apa Pak Ustadz yang di postingan itu? Ya.
Yang lebih mudah aja yang dihafal ya.
Siapa yang memuji Allah.
Masalah akan diangkat sebagaimana.
Alaihissalam di perut ikan sehingga dikeluarkan.
Dan masalah besar.
Jadi kalau kita sikapi dengan membaca.
Supaya terhindar dari empat hal.
Penyakit dalam, penyakit luar.
Wabah virus, kemiskinan.
Ya, ada empat wilayah.
Nah, sekarang kalau misalnya gini.
Pak Ustadz. Banyak yang
Kemudian nggak mudik.
Masih di perantauan.
Itu kan rasanya kayak sedih.
Atau gimana itu gimana ya Pak Ustadz ya?
Nggak, gini aja.
Kita lebih baik berbaik sangka.
Bahwa bisa jadi kalau aku pulang.
Justru aku yang membahayakan kepada keluargaku.
Kita mungkin diajar bagaimana.
Ketika kita jauh, di situlah ada rindu.
Rindu itu akan datang ketika kita.
Agak jauh. Nah, kali ini.
Kita diajar untuk.
Sehingga timbullah rasa cinta.
Jadi memang harus dicoba kayak dipakai.
Paksa jauh dulu. Coba, tidak masalah.
Sekiranya kita pulang.
Bisa jadi menimbulkan masalah.
Sekiranya kita pulang juga.
Bisa jadi kita juga.
Maaf, ada sesuatu yang membahayakan buat kita.
Jadi tetap berbaik sangka.
Jadi hikmahnya kita bisa merasakan.
Kerinduan yang luar biasa.
Ya. Hikmah dari.
Hikmah dari karantina.
Pak Ustadz apa? Merasakan apa?
Hikmahnya, kalau kita berbicara masalah hikmah.
Berarti hikmah itu diperoleh oleh orang-orang yang beriman.
Yakni kita bisa belajar bagaimana pentingnya.
Nikmat kesehatan itu.
Begitu besar nikmat kesehatan itu.
Kesehatan itu luar biasa.
Mahalnya kesehatan itu.
Maaf, karantina mungkin dirasakan oleh.
Saudara-saudara kita di negara yang lain.
Yang lagi bermasalah.
Sekarang kita juga merasakan walaupun bukan konflik tetap.
Kita tidak bisa keluar rumah dan sebagainya.
Untuk demi keselamatan kita.
Hikmah yang kedua, kalau kita berbicara kita bisa.
Belajar bagaimana kita.
Betapa besarnya nikmat itu.
Dan mensyukuri nikmat itu.
Dan yang ketiga, bagaimana memanfaatkan nikmat yang Allah berikan.
Dan ketahuilah.
Mungkin ibadah yang kita lakukan adalah ibadah sunnah.
Yang kita kejar ya.
Dan sebagainya, salat Id.
Tapi untuk menjaga kesehatan adalah.
Dengan adanya pandemik ini.
Kita bisa mandiri.
Kreatif, dan disiplin.
Sekalipun kerja di rumah.
Jangan sampai baju kantor ternyata bawaannya.
Yang kerja dari rumah.
Kerja dari rumah nggak mandi lagi.
Cuma pakai anu doang.
Banyak ya, banyak ya. Banyak. Pak Ustadz, tapi sebenarnya Sekarang.
Orang-orang tua murid itu sekarang.
Orang tua murid yang anak-anaknya lagi sekolah di rumah.
Stay di rumah atau belajar di rumah.
Itu merasakan betapa.
Pak Ustadz ngerasain juga?
Orang tua cuma mengajar anak satu.
Tapi guru di sekolah mengajar 20 sampai 30 murid.
Kita cuma ngajar satu.
Pusingnya bukan main dengan.
Untuk live sama gurunya lah.
Bagaimana dengan guru-guru yang mengajar di rumah, di sekolah?
Aduh, luar biasa.
Rindu dengan gurunya, rindu dengan sekolah.
Ya Allah, gitu kan.
Udah capek bikinin tugas ya. Iya.
Luar biasa repotnya.
Nungguin untuk live sama gurunya.
Repotnya bukan main.
Artinya kita juga dilatih empati ya.
Pak Ustadz ya sekarang ini ya.
Bentuk perhatian kita.
Di sinilah kita bisa.
Ku anfusakum wa ahlikum nara.
Diri dan keluarga yang dijaga dari api neraka.
Untuk diajar anak-anak kita sama.
Orang lain dalam hal ini gurunya.
Tapi kali ini kita langsung yang mendidiknya.
Bahkan alhamdulillah tidak ada alasan.
Lagi untuk tidak salah tepat waktu.
Tidak ada alasan lagi untuk tidak.
Salat berjamaah. Karena kita
Kita cuma selangkah.
Dari kamar kita.
Di ruang tamu kah atau ruang tengah kah?
Kita tempatkan salat. Kan kadang-kala.
Seperti itu. Iya.
Ya. Nggak boleh ada.
Ya, kita lihat ya, ada yang bertanya.
Ya, kita lihat ya. Ada yang
Bertanya. Sebenarnya ada yang bertanya sih.
Tadi Pak Ustadz sebenarnya.
Bagaimana itu dia tadi.
Pertanyaannya di awal tadi ada.
Apa yang harus disiapkan malam ini?
Apalagi untuk mereka yang besok harus.
Jadi imam. Iya.
iya kalau sebenarnya
Mau jadi imam, mau jadi apa.
Sebenarnya sholat Id itu.
Dua rakaat salat.
Nah, dengan perbedaannya.
Cuma dari sisi niat.
Dan ada plusnya, tambah.
7 takbir rakaat pertama.
Tambahannya ya setelah takbiratul ihram.
Nah, kemudian rakaat kedua.
Lima takbir tambahannya.
Setelah takbir intikal.
Takbir peralihan dari bawah ke atas.
Tapi ditambah lagi baca tasbih.
Allahu Akbar. Subhanallah wala.
Gitu lagi. Cuma itu. Dan
Hikmahnya itu sebenarnya kita takbir 7.
Bintang 5. Sebenarnya.
Pensucian diri sebenarnya karena.
Berbicara tentang salat Id itu.
Adalah betul-betul bagaimana.
Kita kembali kepada fitrah kita.
Dosa kita di bulan suci Ramadan sudah.
Banyak terhapus lewat salat, lewat.
Puasa, lalu kita ditambah lagi.
Plusnya, yakni ada zakat fitrah.
Untuk menghapuskan dosa-dosa.
Ucapan yang sia-sia. Lalu ditambah lagi nih, lalu ditambah.
Ketika kita menghidupkan.
Malam takbiran, ntar malam.
Ntar malam di rumah masing-masing.
Dengan suara yang luar biasa.
Menggema, kemudian menghidupkan.
Maka pada saat itu.
Tidak dimatikan hati kita di saat.
Hati-hati pada mati. Artinya
Supaya semangat setelah Idul Fitri.
Ini setelah Ramadan.
Menghidupkan malam takbiran.
Dan besok pagi.
Usahakan mandi sunat.
Makan, baru salat Id.
Di waktu duha.
Ustaz, ini ada yang
Lagi? Ini nih. Ada yang WhatsApp.
Jadi ini teman saya.
Mungkin juga banyak yang di sana.
Ragu-ragu. Jadi masih merasa.
Kok kayaknya masih belum siap ya.
Sholat Id? Karena kan ini hal yang besar.
Pokoknya timbulkan percaya diri bahwa
Sebenarnya kita lagi menghapuskan dosa-dosa kita.
Cobalah, 7 takbir itu maknanya apa?
Tujuh dosa yang diampuni di anggota tubuh.
Pikiran, dua mata.
Hidung, mulut, dan dua telinga.
Coba dihitung. 1.
5, 6, 7. 6, 7.
Hidung, 5, 6.
Karena 7 itu yang paling banyak bikin dosa ya?
Rakaat kedua 5 takbir.
Kenapa lima takbir tambahannya?
Hitungannya satu, dua.
Penghapusan dosa bagian di bawah.
Satu, dua, kaki dua.
Oke, itu ya.
Kita tinggalkan salat Id.
Karena salat Id itu hanya sekali.
Dalam setahun untuk Idul Fitri.
Sekali dalam setahun untuk Idul Adha.
Jadi sangat disayangkan.
Kalau kita tidak salat Id.
Dan harus mau tidak mau siap ya.
Untuk melakukan itu ya.
Siap, lakukan aja, insya Allah.
Ada doa khususnya nggak sih, Ustadz?
Sebenarnya niatnya aja. Ada doa khusus?
Persiapan menjadi seorang imam.
Kalau persiapan menjadi seorang imam.
Kita siapkan diri dengan baca ayat kursi dulu.
Baca istighfar tiga kali, perbaiki dirinya.
Kalau mau lebih aman lagi sebelum takbir.
Baca dulu surah Al-Ikhlas.
Ketika sebelum kita takbir.
Sebelum kita takbir.
Sebelum kita takbir ya.
Baca surah Al-Ikhlas.
Dan surah An-Nas. Oke?
Supaya kita terhindar dari godaan jin dan manusia.
Pak Ustadz, ada pesan apa lagi nih?
Untuk jamaah semuanya.
Buat jamaah keseluruhan.
Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim.
Semoga ibadah kita diterima.
Alhamdulillah di masa pandemi ini.
Tiga kali kesabaran.
Sabar menjalankan perintah Allah.
Sabar menjauhi larangan Allah.
Dan sabar ketika kita diuji kekurangan.
Dan semua orang merasakan.
Apakah sikap kita ini
Jangan marah ketika kita diuji.
Seperti ini. Karena bisa jadi ujian.
Pandemik ini adalah untuk.
Menghapuskan dosa-dosa kita.
Mengangkat derajat kita dan memberikan ganjaran.
Pahala yang luar biasa. Makanya.
Jangan marah, naikkan ke level berikutnya.
Satu, dua, tiga, sabar.
Sabar itu mampu sesungguhnya.
Marah tapi ditekan. Kemudian.
Ridho atas takdir Allah karena ini sudah.
Ditetapkan untuk kebaikan kita.
Dan yang berikutnya adalah.
Usahakan bersyukur karena.
Tidak mungkin ujian ini pasti Allah.
Punya rencana terbaik buat hambanya.
Oke, Pak Ustadz akan lanjut di Instagram.
Baik, baik. Di Instagram Live Trans TV.
Kalau tidak salah, jadi boleh dilanjut.
Yang belum puas di.
CNN Indonesia TV, boleh dilanjut ke sana.
Pak Ustadz Maulana, terima kasih.
Banyak sudah bergabung di CNN.
Itu dia tadi.
Senang sekali rasanya. Maaf sekali.
Cuma singkat waktunya.
Karena Pak Ustadz Maulana jam 4 sore.
Harus live di.
Instagramnya Trans TV. Jadi boleh kalau
Misalnya teman-teman masih mau melanjutkan.
Tausiahnya Ustadz Maulana, silahkan langsung ke sana.
Pamit dulu untuk.
Kali ini sebentar ini kok ada request lagi.
Kita cek dari siapa? Oh enggak, bukan.
Oke, saya Putri Ayu Ningtyas pamit dulu.
Terima kasih teman-teman atas perhatiannya.
Semoga teman-teman sehat semua ya.
Ujian ini akan segera berlalu.
Kalau nggak penting-penting banget nggak usah keluar rumah.
Kalaupun harus keluar rumah pakai masker.
Jaga jarak. Kenapa? Karena
Jumlah kasus positif terus bertambah.
Setiap harinya mohon diwaspadai.
Jaga jarak, jaga jarak, jaga jarak.
Terima kasih semuanya sudah bergabung.